Anda masih bersama kami, minimnya lahan permukiman untuk warga membuat pemerintah Kota Bandung
Berencana untuk membangun apartemen rakyat.
Apartemen ini diharapkan dapat menjadi solusi bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Yang membutuhkan perumahan yang murah.
Pemerintah akan mulai membangun apartemen rakyat yang memiliki daya tampung.
Keluarga di Kompleks Rancacili, Kota Bandung.
Apartemen rakyat ini rencananya akan terdiri dari 9 lantai.
Pembangunan apartemen akan terbagi dalam dua tahap, yaitu tahap pertama.
Ditargetkan pada selesai pada semester pertama tahun 2017.
Sementara itu pembangunan apartemen di Kompleks Rancacili Bandung.
Menggunakan anggaran sebesar 50 miliar rupiah yang berasal dari APBD Kota Bandung tahun 2015.